Sementara itu, 2 minggu menjelang Ramadan, harga daging ayam dan sapi di beberapa kota di Jawa Timur terus mengalami kenaikan.
Di Mojokerto, harga daging ayam dan daging sapi naik drastis.
Kenaikannya mencapai Rp10.000 per kilogram.
Sementara itu di Tuban, lonjakan harga daging ayam mencapai Rp5.000 per kilogram.
Kenaikan harga daging ayam maupun daging sapi terjadi di Pasar Tanjung Anyar Mojokerto.
Untuk daging ayam kini mencapai Rp30.000 per kilogram dari sebelumnya Rp26.000 per kilogram.
Sementara kenaikan tertinggi terjadi pada daging sapi yang mencapai Rp10.000 per kilogram.
Saat ini daging sapi dengan kualitas bagus berada di kisaran harga Rp120.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga daging ayam dan sapi ini lebih disebabkan karena berkurangnya pasokan dari peternak.
Sementara permintaan konsumen semakin meningkat jelang Ramadan.

Yang biasa? Yang biasa 110.
Mas, itu sebelumnya dari harga berapa?
Mas? 130 itu. Yang bagus itu sebelumnya 110.
Kenaikan harga daging ayam juga terjadi di Pasar Baru Tuban.
Hanya dalam sepekan, harga daging ayam mengalami kenaikan hingga dua kali.
Untuk ayam potong kini harganya mencapai Rp30.000 per kilogram.
Sementara harga daging ayam kampung sudah mencapai Rp55.000 per kilo.
Untuk daging ayam ras atau broiler kini telah menyentuh harga Rp32.000 per kilogram.
Berbeda dengan ayam, harga daging sapi di Tuban cenderung lebih stabil.
Antara harga berapa, Bu? 90.
Paling mahal 110.
Itu yang kualitas bagus.
Seperti di dua daerah sebelumnya, di pasar tradisional Sidoarjo Lamongan.
Harga daging ayam dan sejumlah bahan pokok juga mengalami kenaikan drastis.
Daging ayam potong sebelumnya dijual Rp28.000 kini menjadi Rp32.000 per kilogram.
Harga daging ayam ras sebelumnya dijual Rp30.000 sekarang naik Rp2.000 menjadi Rp32.000.
Untuk daging ayam kampung kini dijual Rp75.000 per kilogramnya.
Kenaikan beberapa bahan pokok mulai dikeluhkan para konsumen terutama pedagang warung maupun rumah makan.
Iya, naik semua. Apa aja yang naik, Mas?
Bawang merah, beras, ya semua bahan pokok naik semua, Pak. Naik semua.
Beli untuk apa, Mas?
Lonjakan harga diperkirakan masih akan berlangsung dan mencapai puncaknya pada saat menjelang Lebaran.
Bahkan harga daging sapi pun diperkirakan para pedagang juga akan ikut naik menjelang Lebaran nanti.
Tim Liputan, Jawa Timur.